Tentunya seluruh keluarga di Indonesia menanti kepulangan. Ya.
Ada yang kloter pertama itu hari Minggu besok.
Betul ya, karena jemaah haji kloter pertama akan segera pulang ke tanah air setelah ritual puncak ibadah haji di Arafah, Muzdalifah, dan Mina berakhir.
Ya, sebanyak 10 kloter awal akan berangkat dari Bandara King Abdul Aziz Jeddah Sabtu besok.
Setelah 40 hari berada di Tanah Suci untuk menunaikan ibadah haji, jemaah kini mulai sibuk berkemas menjelang kepulangan ke tanah air.
Hari pertama pemulangan akan memberangkatkan 10 kloter dari Jakarta, Jawa Barat, Surabaya, Medan, Aceh, Padang, dan Makassar.
Sesuai dengan aturan penerbangan, setiap penumpang dibatasi.
Hanya boleh membawa bagasi hingga 30 kg. Jadi oleh-oleh yang terlalu banyak tidak bisa dibawa ke tanah air ya, atau dikirim terlebih dahulu.
Beberapa barang dilarang dibawa, termasuk air zam-zam yang sering kali jadi oleh-oleh dari Tanah Suci.